Gubernur Daerah Istimewa Yogyakarta, Sri Sultan Hamengkubuwono ke-10 mengancam akan melakukan lockdown jika masyarakat tidak mau tertib dan mematuhi protokol kesehatan.
Hal ini terkait terus tingginya penambahan penularan COVID-19 di Yogyakarta dalam kurun waktu sepekan terakhir.
Sementara di sejumlah kabupaten kota, angka penularan COVID-19 terus bertambah.
Dan penambahan ini dipicu rendahnya kesadaran masyarakat DIY mematuhi protokol kesehatan.
Sultan menilai pilihan lockdown sebagai satu-satunya jalan jika PPKM Mikro yang baru diperpanjang Rabu lalu tidak efektif.
Belum tentu bisa cari jalan keluar. PPKM ini kan sudah bicara nangani di RT.
Kalau itu pun gagal mobilitasnya seperti ini.
Ya terus mau apa lagi ya lockdown.